Universitas Diponegoro Semarang menggelar wisuda ke-159 di Gedung Profesor Sudarto, Semarang, Selasa siang.
Para wisudawan diwakili robot berbentuk manusia untuk menghindari kontak langsung.
Ada tiga robot didandani bak peserta wisuda untuk peraih nilai tertinggi sebagai perwakilan per fakultas.
Sisanya, wisuda dilakukan secara daring seperti sebelumnya.
Robot berdiri di atas kotak beroda dikendalikan oleh remote control.
Di bagian muka, ada layar yang menampilkan wajah peserta wisuda.
Selanjutnya, saat robot berada di depan Rektor Undip, prosesi wisuda berlangsung seperti saat normal.
Seperti penyerahan ijazah dan bersalaman.
Dengan menekan tombol unmute pada layar di muka robot, rektor bisa berkomunikasi dua
Arah. Alhamdulillah Pak, walaupun dalam situasi seperti ini, Undip masih memfasilitasi.
Seperti dikasih robot supaya mewakilkan diri.
Saya bisa salaman sama Pak Rektor.
Rektor Undip mengatakan, penggunaan robot untuk wisuda merupakan bagian dari upaya mengembangkan teknologi robot.
Khusus untuk wisuda kali ini, diperlukan waktu satu bulan untuk membuat tiga robot dengan total biaya 50 juta rupiah.
Undip sudah melaksanakan ya riset-riset robot itu sampai yang generasi
Nah, utamanya yang kita garap justru bukan ini.
Yaitu justru adalah tangan bionik.
Karena ini tangan bionik ini yang kemudian sudah dipakai oleh rekan-rekan kita ya, yang mengalami kecacatan misalnya.
Wisuda daring Undip diikuti 2.561 wisudawan selama 4 hari.
Dalam sehari, wisuda dilakukan dalam tiga tahap.